Bagaimana jadinya jika rasa manis dan dinginnya es krim berpadu dengan rasa pedas dan asam dari rujak?
Ini dia rujak es krim.
Jajanan unik ini bisa dijumpai di Jalan Raya Tangkil, Desa Mindaka, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Afif Mustain mendapat ide ini setelah berjualan rujak serut dan rujak potong selama setahun.
Ia berpikir untuk berinovasi agar dagangannya bisa laku.
Afif pun mencoba mencampurkan es krim ke dalam rujaknya.
Cara pembuatannya terbilang cukup mudah.
Yakni dengan membuat bumbu rujak dari kacang goreng, cabai, dan garam yang ditumbuk menjadi satu.
Setelahnya tambahkan pisang klutuk dan tumbuk bersama gula jawa.
Berikutnya, bumbu rujak dicampur dengan buah-buahan yang diparut.
Kemudian pada gelas sajikan es krim.
Tambahkan rujak serut yang sudah diolah.
Dan tambahkan kembali es krim pada bagian atas.
Untuk satu porsi rujak es krim dijual dengan harga Rp8.000.
Bisa menjual 40 hingga 50 porsi rujak es krim.
Sementara pada akhir pekan,
Penjualan bisa mencapai 70 porsi rujak es krim.
Dari manis segarnya rujak es krim.
Kita beralih ke manisnya es coklat legendaris di Kota Pekalongan, Jawa Tengah.
Es coklat Pak Jan di Jalan Kurinci ini sudah berdiri sejak tahun 1960.
Jika dilihat sekilas,
Namun perpaduan coklat,
Sedikit gula dan santan pada es coklat ini.
Yang membuatnya selalu laris dicari pelanggan.
Ditambah lagi dengan roti tawar yang disajikan.
Dan dicelup ke dalam segelas es coklat.
Membuat minuman ini begitu khas bagi pelanggan setianya.
Udah lama sih.
Ini kan minuman legendaris.
Biasa waktu kecil kan sering minum.
Dicocol sama roti itu loh.
Kalau masalah harga murah sih, terjangkau.
Seger, coklatnya juga kerasa, terus juga.
emang khasnya kan minum coklat sama pakai roti ya

Ya, roti disobek-sobek kayak gitu enak. Ini.

Terus kebetulan pas baru ke Pekalongan lagi, jadi pengen nyobain lagi kayak.
Berawal dari jualan di subterminal,
Kini kedai es coklat Pak Jan sudah membuka cabang.
Dan dijalankan oleh generasi ketiga.
Dalam sehari, kedai es coklat Pak Jan bisa menjual hingga 300 gelas.
Dengan harga satu porsi es coklat Rp6.000.
Ditambah sepotong roti tawar seharga Rp1.000.
Tim Liputan, CNN Indonesia.